Pertamina menjamin ketersediaan bahan bakar minyak, BBM dan LPG selama libur Natal dan Tahun Baru.
Pertamina akan membentuk satuan tugas untuk mengantisipasi peningkatan pergerakan kendaraan.
Yang meningkat dibandingkan Natal dan Tahun Baru tahun lalu.
Pertamina Patra Niaga menganalisa prediksi puncak arus mudik libur Natal bakal terjadi pada 23 dan 24 Desember nanti.
Sedangkan puncak arus lalu lintas libur tahun baru 2023 terjadi pada 30 dan 31 Desember.
Selama periode Natal dan Tahun Baru, jalur tol akan dilewati sekitar 2,73 juta kendaraan.
Atau meningkat sekitar 2,6% dibandingkan dengan Natal dan juga Tahun Baru 2022.
Pertamina Patra Niaga akan memantau serta menyiapkan stok BBM yang cukup pada jalur lintas utama.
Serta jalur wisata yang menjadi konsentrasi pengendara.
Infrastruktur disiagakan meliputi 114 terminal BBM, 23 terminal LPG,
SPBU, 667 SPBE, dan 4.972 agen LPG.
Satgas bentukan Pertamina akan mulai bekerja pada 15 Desember 2022 hingga 8 Januari 2023.
Melibatkan tim holding dan subholding Pertamina bersama instansi terkait seperti Kementerian ESDM.
Kementerian Perhubungan, BPH Migas, TNI dan Polri, Jasa Marga, dan juga Telkom Indonesia.
BBM sendiri, baik itu untuk Pertalite, solar, BBM Pertamax seriesnya.
Kita akan siapkan mencukupi untuk seluruh kebutuhan masyarakat selama liburan nanti.
Jumlahnya nggak tahu ya, Pak.
Secara level hari ini saja, level stok itu berada di kisaran 18-20 hari.
Jadi kita akan menyiapkan, akan menjaga stok itu dalam posisi itu.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir dalam melaksanakan kegiatan selama libur Natal dan Tahun Baru.